Kasus pembunuhannya Roy.
Dari informasi yang aku dapat.
Pak Sodikin ini udah pindah ke Samarinda.
Mau ketemu sama dia.
Aku mau berangkat ke sana, kalau kamu mau ikut boleh.
Aku pergi nanti sama Pak Rafael.
Gue pikir udah kelar pencarian ini.
Waktu Pak Jaja meninggal.
Ternyata Nino dan Kak Rafael.
Masih aja ngelanjutin soal ini.
Sekarang malah sampai mau ke Kalimantan.
Ke sini tuh karena.
Ngomongin sesuatu sama kamu.
Kalau aku udah cabut gugatan cerai kita.
Terima kasih banyak.
Kamu udah cabut gugatan kamu.
Saya pasti akan menjadi suami yang baik buat kamu.
Saya akan tebus semua kesalahan saya yang pernah saya lakukan ke kamu.
Siapa ya?
Apa kabar, Pak? Apa masih ingat dengan saya?
Saya satpam di klaster Nirwana sekaligus salah satu saksi pembunuhan yang ada di sana.
Mungkin saya saja yang jelaskan.
Supaya Pak Aldebaran juga tahu.
Saya diminta Pak Aldebaran agar memberi kesaksian yang memberatkan Ibu Andin.
Terakhir yang saya tahu sih Pak Sodikin sekarang kerja di Kalimantan, Pak.
Lokasinya di Kalimantan Timur, Samarinda.
Halo Pak, selamat malam.
Ren, gimana? Kamu udah cari tahu soal satpam yang satu lagi?
Sudah, Pak, namanya Sodikin.
Kabar terakhir dia tinggal di Kalimantan Timur, Pak.
Dan kerja di salah satu perkebunan kelapa sawit di sana, Pak.
Kamu harus temui dia secepatnya, Ren.
Besok kamu beli tiket buat ke sana ya.
baik pak besok saya cari dia
Saya cari tiket untuk ke Samarinda.
Terima kasih, Ren.
Saya sangat menyesali semua yang sudah saya lakukan.
Semoga Engkau masih memberikan saya waktu untuk memperbaiki semuanya.
Saya takut sekali.
Saya takut kamu benci saya.
Apa kamu akan memaafkan saya kalau kamu tahu semuanya?
Kamu bangun, Sa?
Iya, kebangun gara-gara mati lampu tadi.
Kamunya nggak ada.
Tadi ke depan ngecek sama satpam depan soal mati lampu juga.
Lusa aku mau ke Samarinda.
Ngapain kamu ke sana ada?
Ada proyek baru?
aku mau ketemu sama rinda

Mantan satpam di sini juga.
Dia sempat jadi saksi di persidangannya kasus pembunuhannya Roy.
Dari informasi yang aku dapat, Pak Sodikin ini udah pindah ke Samarinda.
jadi kamu mau ketemu sama dia di semarinda
aku mau berangkat sana
Mau ketemu sama dia di Samarinda? Iya.
Aku mau berangkat ke sana, kalau kamu ikut boleh.
Aku pergi nanti sama Pak Rafael.
Gue.
Pikir udah kelar pencarian ini waktu Pak Jaja meninggal.
Ternyata Nino dan Kak Rafael masih aja ngelanjutin soal ini.
Sekarang malah sampai mau ke Kalimantan.
nih kira apa sih

Mikir apa sih? Kalau mau ikut, ayo, biar nanti aku pesenin tiket juga.
Ya udah aku ikut sayang.
Aku juga penasaran.
Udah, kamu istirahat.
Besok aku pesen tiket pagi-pagi.
Ya.
Gimana lagi caranya buat menghalangi Nino ke sana?
Dan ketemu sama Pak Sodikin.
Pak Surya sekarang sudah bisa dipindah ke kamar rawat biasa.
Tolong diurus dulu administrasi kepindahannya ya, Bu.
Iya, baik, oke.
Bangun udah pagi.
Andini Karisma Putri.
Ayo bangun yuk.
Kamu pagi-pagi udah di sini sih, Mas?
Kalau saya ke sini.
Buat ketemu istri saya.
Aku belum mandi.
Kata siapa?
Bangun tidur begini.
Kamu pun tetap cantik, Nin.
Karena pesona kamu memancarkan.
Dari dalam hati kamu.